Buat jatuhin Rifki, Sel. Gak ada niatan. Iya. Gue lagi buru-buru nih, gue ganti baju bentar ya.
Lepasin apaan sih lo?
Nggak ada dari tadi.
Di dalam juga nggak ada.
Gue baru inget gue gak punya aplikasi ojol.
Ada-ada aja sih.
Paket gue abis, pulsa gue abis.
Nggak ada pangkalan ojek apa di sini?
Taksi dari tadi nggak ada yang lewat.
Pasti nungguin ojek ya?
Yaudah yuk sekarang ya.
Ke mana dulu anternya?
Jangankan Garuda.
Ke surga juga kagak anterin.
Bukannya saya nggak mau.
Kalau surga mah.
Udah naik, naik.
Kok aku muter kek?
Pak Togar, tolonglah.
Terima usulan saya, Pak.
Saya udah susun semua acaranya, Pak.
Dan acara utamanya adalah penampilan band anak IPA.
Ini terus terang Bapak bilang ya.
Ini tidak bisa diganggu gugat.
Ini hasil rapat kita bersama kepala sekolah.
Dan ini saya kasih tahu sama kalian.
Siapa yang mengolok-olok Rifki sama Michelle?
Ini akan saya setarap ini.
Nggak ada, nggak ada cerita.
Karena ini bukan aib.
Kenapa harus dibully sih, Pak?
Pak Togar, tolonglah.
Saya sebagai ketua OSIS sudah capek ngurusin semuanya, Pak.
Jadi saya mohon Bapak itu.
Saya tidak peduli.
Apa yang sudah kita sepakati dengan kepala sekolah.
Rundown yang sudah disusun.
Itu tidak boleh dikurang-kurangi.
Dan tidak boleh diacak-acak.
Apa yang sudah ada itu yang kalian jalankan.
Jelas ya? Jelas.
Paham semua? Nggak boleh diganggu gugat.
Gue tahu kalau Aldino emang udah lama gak suka sama Rifki.
Tapi gue gak nyangka kalau dia sampai berbuat sejauh itu.
Kok Michelle ada di sini?
Jangan-jangan dia udah denger apa yang gue omongin ke Pak Togar.
Rifki tega banget sih sama.
Mana HP gue ketinggalan lagi.
Ini Papa bawain makanan kesukaan kamu.
Om, ada Arin di sini, Om, bukain.
Ya, sebentar, Arin.
Iya, Om, bukain dong.
Kamu kok bisa kekunci di kamar mandi?
Rifki, Om, yang kucing Arin.
Padahal kan Arin niatnya ke sini tuh bantuin Rifki, jagain Rifki.
Tapi lo liat balesan dia.
Aduh, Om kenapa datangnya lama banget sih, Om?
Ini tenggorokan aku sampai sakit tau gak sih?
Teriak-teriak gak ada yang denger.
Tuh anak emang bandel banget.
Udah sakit masih aja bikin ulah.
Rifki pasti kabur ke sekolah, Om.
Karena hari ini tuh ulang tahun sekolah.
Rifki sama Michelle tuh harusnya perform dance, Om.
Aku tuh yakin banget.
Pasti Michelle nyuruh Rifki buat nemenin dia.
Padahal kan Om lihat sendiri kan, Om.
Kondisi Rifki tuh lagi lemah banget.
Emangnya Michelle tuh.
Om gak tahu deh, gimana lagi harus menghadapi Rifki.
Semakin hari semakin aja susah diatur.
Om akan susul Rifki.
Om takut Rifki kenapa-napa.
Dokter juga kan bilang.
Kalau Rifki itu masih harus dirawat di rumah sakit beberapa hari ini.
Yaudah, aku ikut ya, Om.
Saya mau minta izin buat Rifki, Pak.
Karena dia nggak bisa tampil buat acara ulang tahun sekolah nanti, Pak.
Kenapa dia nggak bisa tampil?
Kan kita udah sepakat kalau kalian berdua.
Mau ngisi acara?
Dia mau coba menghindar ya.
Ini nanti saya setrap loh dia itu, si Rifki itu.
Enggak, Pak, Rifki lagi dirawat di rumah sakit, Pak.
Makanya dia gak bisa tampil.
Beh, kenapa?
Dia habis dipatok ular.
Kita ada berkemah, Pak.
Ya udah gini aja ya.
Gak apa-apa, biar dia istirahat, biar cepat sembuh deh.
Sampaikan salam saya biar dia cepat sembuh.
Tapi kau acara ini tetap kau harus isi.
Ya, siap, Pak.
Kalau gitu makasih ya, Pak.
Ternyata tanpa gua usaha bujuk Pak Togar, Rifki juga nggak akan tampil.
Tau gini, gue gak perlu capek-capek bujukin Pak Togar.
Oh ya, apa ketua OSIS juga nggak mau saya tampil sendiri di sini?
Oh, enggak Sel.
Justru kamu tuh harus tampil.
Karena aku yakin kamu pasti bisa menghibur semua orang yang datang ke acara ultah sekolah kita nanti.
Saya permisi, Pak.
Jadi jelas ya, nggak bisa diganggu gugat.
Yuk, silakan keluar.
Makasih, Pak Togar.
Duh, kapan sampainya kalau jalannya kayak odong-odong begini?
Bisa ngebut kan kakek ya?
Kakek justru itu mudanya ngebut melulu, Cu.
Tiada hari tanpa ngebut.
Tapi ngebut terus.
Sampai-sampai tikungan, Dek.
Kalau ini setang belum nyentuh aspal, kakek masih nikung aja, masih ngebut.
Tiada hari tanpa ngebut, Cuk.
Berarti kek, coba ngebut dong sekarang, soalnya saya buru-buru.
Oh, jadi serius nih mau ngubur?
Cuk, pegangan, Cuk.
iya udah nih pegangan
Katakan gitu kalau kenceng-kenceng.
Motor makanya.
Jadi gitu deh. Maaf ya, cuy ya.
Harusnya kakek tuh bilang aja dari tadi.
Udah gini aja.
Biar saya aja yang bawa motornya.
Gak apa-apa kek.
Jadi kan kita aman, kita selamat.
Dan juga saya cepet-cepetnya dapet gitu.
Gak apa-apa, kek.
Bentar, Sel, bentar.
Kamu mau ganti baju buat perform ya?
Semangat ya, Sel.
Meskipun kamu cuma performnya sendirian.
Kamu pasti bisa memberikan yang terbaik, Sel.
Pokoknya aku pasti bakal doain kamu.
Yang terbaik dan sukses dalam penampilannya.
Apa lo bakal tetap semangatin gue?
Pasti dong, Sel.
Ya, walaupun aku sama Rifki emang sering berantem.
Tapi demi kelancaran acara ultah sekolah.
Aku harus lupain dulu masalah pribadi di antara kita.
Secara kan aku sebagai ketua OSIS dan ketua panitia acara ultah sekolah.
Lo tau gak sih, lo tuh seharusnya gak usah buang-buang energi buat bohongin gue, Al.
Gue tau semuanya.
Gue udah denger apa pun yang lo omongin tadi sama Pak Togar.
Kamu jangan salah paham dulu ya.
Ini semua gak seperti yang kamu pikirin, Sel.
Gue tahu kalau itu benci banget sama Rifki.
Sampai lo harus ngelakuin apa pun buat ngejatuhin dia.
Aku mohon sama kamu jangan pikirin negatif dulu ya.
Aku tuh sama sekali gak ada niatan buat jatuhin Rifki, Sel.
Gak ada niatan.
Gue lagi buru-buru nih.
Gue ganti baju bentar ya. Tuan.
Kamu dengerin omongan aku dulu, Sel.
Please, aku mau jelasin semuanya.
Udah jelas semuanya.
Mau jelasin apa lagi lo?
Buang-buang waktu, tau gak?
Selalu aja kayak gini.
Usaha aku buat join Rifki sama Michelle selalu aja gagal.